Bertempat di altar Candi Gedong Songo, Kabupaten Semarang.
Ratusan masyarakat menggelar ritual kejawen bersama.
Yakni 1.000 dupa dan sesaji yang dipersembahkan untuk penguasa alam semesta.
Selain dupa, para penganut aliran kejawen ini juga mempersembahkan tumpeng hasil bumi dan aneka bunga.
Satu persatu peserta baik tua maupun muda mengikuti ritual dengan hikmat.
Di antara doa yang dipanjatkan agar Indonesia segera terbebas dari pandemi COVID-19.
Yang pertama adalah kami kan dari berbagai agama ya, jadi kami nyanyian dalam berdoa agama masing-masing, tetapi kami tetap mengusung dalam budaya.
Menurut pemangku adat Candi Gedong Songo, bagi masyarakat Jawa sendiri,
Dupa dan sesaji bunga merupakan simbol kesakralan, kesucian, dan kepasrahan diri manusia kepada sang penciptanya.
Sementara Candi Gedong Songo dipilih karena dipercaya bernilai supranatural.